Biar tertib, Pak. Biar tertib. Biar tertib.
Yang tertib ya.
Daripada lewat belakang lagi.
Depan.

Untuk belajar, untuk berbenah menjadi kepala rumah tangga yang lebih baik lagi. Dan mudah-mudahan ini menjadi pelajaran yang

Saya hampir gagal mengemban amanah yang mereka berikan, namun saya ingin meyakinkan.
insya allah saya yakin bahwa dari pengalaman ini saya juga belajar dan suami saya juga akan belajar menjadi suami yang lebih baik

Mengucapkan mohon maaf karena dari apa yang sudah terjadi, musibah ini mungkin membuat keresahan bagi masyarakat, tapi insya Allah keputusan ini.
Keputusan yang terbaik insya Allah untuk keluarga.